Kita datang ke sini. Kita udah nggak mau musuhan lagi sama geng serigala.
Kita datang ke sini justru mau ngomong sama kalian.
Lu pikir gue bakal percaya gitu aja? Hah?
Setelah lo sama temen-temen lo ini mukulin gue sampai mau mati.
Atau lu cuma mau jadi mata-mata geng serigala?
Udah gila kali gue. Nggak mungkin lah gue datang ke sini cuma mau jadi mata-mata.
Sama aja gue bunuh diri, men.
Kamu lihat kan sendiri tadi kliennya sampai datang ke lokasi buat ngeliat kamu.
Terus kliennya gak berhenti berhenti muji kamu.
Coba lihat deh Adriana, cantik sekali ya.
Satu lagi, kamu itu anggun sekali.
Kamu tuh feminim sekali.
Itu cocok banget.
Terima kasih, Tante Marissa yang cantik.
Oh ya, terima kasih ya.
Kamu udah mau mampir ke rumahnya tante sering sering dong.
Ya pastinya, Tante.
Ya buat nyenangin hati tante ya gak apa-apa dong.
Apalagi tantenya cantik banget kayak gini.
Mudah-mudahan aja ya si Boy udah pulang.
Jadi kalian bisa ngobrol, siapa tahu kalian bisa deket.
Siapa tahu kalian bisa cocok.
Masuk aja yuk.
Toilet sebelah mana?
Mau dianterin gak?
Enggak, gak perlu.
Ya, siang.
Piringnya ada dua.
Berarti Papa udah pulang ya?
Oh enggak, ini lagi makan sama Reva.
Duh, jangan sampai Reva bisa lihat aku ada di sini.
Ini gawat.
Boy, terus Revanya sekarang ada di mana?
Boy, dengerin ya. Mama gak suka kamu ngajak-ngajak cewek tomboy itu ke rumah. Iya, Mama.
Pokoknya gak suka kalau kamu tuh sering-sering bawa dia ke dalam rumah ini.
Harus hari ini juga.
Oh, iya udah kalau begitu iya, aku langsung ke sana.
Aduh Tante, maaf banget tiba-tiba ada model yang sakit terus aku harus gantiin Tante.
Jadi aku nggak bisa ikut makan di sini.
Jangan, makan aja dulu dikit, udah gak apa-apa kok.
Ya pengen banget sih, tapi.
Aku harus profesional, aku nggak boleh telat juga di sana.
Aku harus pergi sekarang juga, gak enak, mereka juga udah nungguin.
Gak apa-apa ya, Tante.
Aduh, Adriana, kamu itu luar biasa. Kamu profesional sekali.
Udah cantik, feminim. Aduh, kamu tau gak, Tante yakin.
Kamu pasti akan jadi model yang terkenal dan kamu akan berhasil dalam karir.
Amin, Tante. Aku langsung berangkat ya. Boy, sampai ketemu.
Tunggu, tante yang nganterin.
Boy, tunggu ya.
Udah mau habis aja makanannya.
Udah lama nih dua kali.
Lama banget di toilet ngapain sih?
Mau tau aja.
Ya udah kalau gitu aku permisi.
Kenapa ya? Tadi tuh nyokap gue ke sini sama cewek yang mau jodohin ke gue.
Cuman lu tuh lama banget di toilet.
Waduh, sayang banget kalau nggak gue bisa lihat tuh ceweknya kayak gimana orangnya.
Oh iya, gue belum cerita ke lu ya.
Nah, cewek yang mau jodohin ke gue itu adalah mantan gue yang udah nikah sama om-om.
Terus nyokap lo tau gak?
Kayaknya enggak deh. Soalnya dia kayaknya nggak cerita sama nyokap gue kalau dia udah nikah.
Ya udahlah biarin aja, itu kan urusan nyokap gue.
Tapi gila ya, zaman sekarang banyak banget ya ABG yang nikah sama om-om.
Sama kakek-kakek aja ada loh.
Kenapa ya mereka mau?
Iyalah mau. Kalau kakek-kakeknya banyak duit.
Atau nggak cinta kali ya, cinta dibuta-butakan.
Tapi gue penasaran banget nih pengen lihat.
Oh iya, kayaknya mereka belum jauh deh.
Coba lu intip aja di sana.
Loh, Ma, jangan jutek gitu dong sama Reva.
Senyum mama kan cantik.
Kalau itu Mama tahu.
Reva, cuekin aja ya.
Ketinggalan di dalam.
Isi tasku ada dompet, KTP, SIM.
Ini tas siapa nih? Lah ini.
Ini berarti tasnya cewek yang tadi.
Pasti ini punya cewek yang mau dijodohin sama lo.
Ah, gue mau lihat.
Ah, gue penasaran mukanya tuh kayak gimana ya.
Siapa tahu ada fotonya.
Nah, pasti dia tuh.
Gue balikin aja tasnya ya.
Eh, dulu deh.
Tadi dia tahu lagi gue buka-buka.
Nyari.
tidak ini dia
tidak ini dia
tidak ini dia
tidak ini dia
Lihat ah.
Boy.
tidak ini dia
Tadi dia cuma ngambil tas.
Terus orangnya mana?
Cabut lah.
Agak aneh ya tuh orang ya.
Ada-ada aja sih.
Jangan sampai kita kecolongan kayak tadi.
Dorong motor sampai jauh banget.
Bodoh banget kita kecolongan kayak tadi.
Kita jangan remehin Warrior.
Apalagi sekarang Boy udah mimpin lagi.
itu bukannya anak warrior
Berani banget.
berani banget mereka bertiga datang ke basecamp kita

nah trazer semua
Tenang dulu, tenang.
Kita datang ke sini bukan untuk.
yanan kalian atau non tak jadi kalian
Terus lu ke sini mau ngapain?
Kita datang ke sini.
kita udah udah gak mau masuk semalan lagi sama geng serikat
Kita datang ke sini justru mau ngomong sama kalian.
Lu pikir gue bakal percaya gitu aja? Hah?
Setelah lo sama temen-temen lo ini mukulin gue sampai mau mati.
Atau lu cuma mau jadi mata-mata geng serigala?
Gak mungkin lah gue datang ke sini cuma mau jadi mata-mata.
Sama aja gue bunuh diri, men.